Rena belum sempat ngasih bunganya ke kamu.
Kamu harus cepat sembuh ya.
Dia ngerasa kesepian soalnya.
Gak ada kamu di sampingnya.
Gimana kondisi suami saya?
Pak Aldebaran masih dalam masa pemulihan.
Jadi Pak Al tidak bisa berpikir lebih berat.
Oleh karena itu, tolong dijaga sekali kondisinya.
Dan kalau bisa, jangan terlalu ramai orang di ruangan Pak Al.
Cukup satu orang saja.
Supaya Pak Al beristirahat bisa maksimal.
Dan tolong komunikasi juga bisa dibatasi.
Tunggu dulu ya, Bu.
Karena operasi kepala itu cukup berat pemulihannya.
Dan untuk saat ini, kondisi Pak Al bisa dibilang sudah sangat baik.
Kalau kita tidak hati-hati atau kita lengah, bisa-bisa seperti tadi.
Pak Al kejang-kejang kembali.
Dan itu sangat mempengaruhi tingkat kesadarannya.
Dan kondisinya bisa menjadi tidak baik lagi.
Aku mau sama papa.
Apalagi anak ibu ini masih kecil.
Sebaiknya jangan terlalu sering dibawa ke rumah sakit.
Karena itu tidak bagus untuk anak ibu.
Ya, makasih banyak, Dok.
saya permisi dulu kak
terima kasih dok
Maafin mama ya, tapi untuk saat ini mungkin.
Rena belum bisa nemenin papa dulu ya sayangnya.
Pakai baju cantik buat papa.
Tapi kan aku udah bawa bunga buat papa.
Mama tahu papa juga pasti kangen sama Rena.
Mau main sama Rena.
Tapi maafin mama ya, untuk saat ini memang.
Udah jangan nangis dong.
Kalau nangis nanti papa sedih di dalam.
Selalu doain papa ya biar papa cepat sembuh ya.
Jangan bikin mama sedih.
Tadi kan dokter juga bilang sendiri yang nungguin itu.
Kalau bisa satu orang aja.
Kamu bisa sendiri.
Yang penting mama selalu jagain Rena ya.
Yaudah kalau gitu Rena.
Titip buat papa.
Pasti bunganya langsung dipajang tuh.
Di sebelah tempat tidurnya.
Dan malah papa nanti pamer ke orang-orang yang ada di sini, sayang.
Dia pamer kalau misalkan habis dikasih bunga.
Dari anak yang paling cantik.
Yaitu Reina Putri Alfari.
Yaudah, mama pulang ya, Din.
Ya.
Sampai kapan nih kondisi Mas Al seperti ini?
Om balik dulu ya.
Dan ingat satu hal lagi.
Kamu jangan pernah bicarakan kejadian ini.
Sama pihak keluarga besar kita yang lain.
Oke.
Masa sih Ricky meninggal?
Gue rasanya masih gak percaya.
Saya sudah dengar.
Obrolan Bapak dengan Pak Martin tadi.
Kalau memang benar.
Saya turut berduka cita, Pak.
Di sini saya merasa janggal.
Sangat aneh kalau misalkan.
Keluarganya Ricky sampai menutup nutupi ini, Pak.
Bahkan sampai jenazahnya pun dibawa keluar kota.
Ini yang lagi saya pikirkan, Pak.
Saya sedih.
Karena sepupu saya meninggal.
Tapi semua kejanggalan ini.
Yang membuat saya berpikir.
Kalau ini ada yang disembunyikan, Pak.
Oh iya Pak, soal kemarin.
Bapak bener bener gak ngeliat Ricky ketemu siapa?
Saya benar-benar minta maaf, Pak Randy.
Jadi saya nggak bisa banyak membantu, Pak.
Ini juga di luar prediksi saya.
Pak Randy nggak usah khawatir, Pak.
Saya nggak akan tinggal diam.
Saya akan cari tahu informasi soal Ricky lagi, Pak.
Baik, terima kasih banyak.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Eh, Pak Randy.
Ada yang mau saya tanyakan, Pak.
Soal apa ya, Pak?
Dari kemarin ada yang mau saya tanyakan ke Pak Randy.
Tapi saya lupa terus, Pak.
Andin kenapa ya, Pak?
Soalnya beberapa hari belakangan ini dia nggak datang ngajar ke kampus.
Ya, Bu Andin baik baik aja kok, Pak.
Tapi Pak Al baru aja dioperasi, Pak.
Jadi Bu Andin nemenin Pak Al di rumah sakit.
Pak Al baru dioperasi.
Saya benar-benar baru tahu, Pak.
Kalau Pak Al dioperasi.
Tapi nanti saya usahakan untuk menjenguk Pak.
Terima kasih, Pak.
Pak Al di Jakarta Hospital, kamar VVIP nomor 1.
Baik, Pak Randy.
Ya sudah kalau gitu.
Saya permisi, Pak.
Atau ke taman?
Kita lihat badut.
Gak mau, Oma.
Bos.
Rena tuh maunya ketemu sama Pak Bos.
Rena kan kangen banget sama Pak Bos.
Tadi aja waktu saya ditelepon sama ibu.
Minta bawa Rena ke rumah sakit.
Seneng banget, Bu.
Minta didandanin yang cantik.
Minta dipakein baju yang bagus.
Ih, gak taunya.
Pas ketemu sama Pak Bos malah langsung suruh pulang.
Makanya dia sedih.
Karena kondisi papa tuh belum baik.
Belum betul-betul sehat ya.
Rena harus sabar.
Jadi nanti kalau sudah sampai rumah.
Rena sholat sama oma ya.
Minta sama Allah.
Supaya papa cepat sehat ya.
Terus kepalanya nggak sakit lagi.
Jadi bisa main-main sama Rena.
Aku sholatnya yang sungguh-sungguh.
Oma.
Bisa ketemu papa lagi.
Ya, sudah sewajarnya Rena seperti ini.
Karena Rena punya ikatan darah terhadap Al.

dengan tindakanitation lainnya
Tadi.
Rena belum sempat ngasih bunganya ke kamu.
Kamu harus cepat sembuh ya.
Ngerasa kesepian soalnya.
Gak ada kamu di sampingnya.
Ya, Mas. Di dunia ini.
Kalau Reina bukan anak kandung Roy.
Ternyata begitu melukai hati saya.
Hati dan pikiran saya.
Tidak mau terima kalau Rena bukan anak kandung Roy.
Sampai kepala saya sakit saat saya melihat Reina.
Padahal Reina.
Tidak tahu apa-apa.
Dia pasti bingung sekali ya Allah.